Dinas Sosial Provinsi Sulawesi Barat membangun dapur umum bagi warga terkena dampak bencana gempa.
Salah satu dapur umum dibangun di lingkungan kompleks kantor Gubernur Sulawesi Barat.
Sabtu pagi, petugas dari Dinas Sosial setempat dibantu tim Taruna Siaga Bencana Tagana.
Terlihat sudah mulai melakukan aktivitasnya di dapur umum untuk membagikan makanan bagi para pengungsi.
Selain membuka dapur umum, petugas juga melakukan pendataan, termasuk membuka layanan informasi korban dan pengungsi.
Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB melaporkan hingga Sabtu jam 2 dini hari.
Tercatat 189 orang luka berat dan 34 orang meninggal dunia di Kabupaten Mamuju.
Sementara di Kabupaten Majene, 637 orang luka ringan, 8 orang meninggal dunia, dan sekitar 15.000 orang mengungsi di sejumlah titik pengungsian.